Hebat banget, tapi Pak Eman nggak ngeliat, tapi kok bisa ya Pak jalan sendiri, nggak pakai tongkat tuh Pak? Jalan, ya, Enggak.
Kok bisa sih, Pak? Iya. Gimana caranya?
Nenek, mana yang nenek rasakan sakit, Nek?
Sehari nggak mesti makan gitu.
Kenapa kamu yang nggak makan?
Perjuangan hidup tidak pernah mengenal usia atau dari mana latar belakang kita berasal.
Bahkan kondisi fisik sekalipun.
Sosok yang kami temui di Kabupaten Bandung Barat ini adalah contoh nyata.
Mereka yang memiliki kekurangan, tetapi kemampuannya mungkin melebihi kita.
Yang bahkan bisa melihat dengan jelas.
Ia adalah Eman, sosok tunanetra, tulang punggung keluarga.
Ya buat Teteh. Udah biasa ya, Pak?
Sekilas, Eman tampak seperti pria biasa.
Namun sepanjang 50 tahun lebih hidupnya.
Eman tak pernah melihat dunia.
Dunia bagi Eman hanyalah bayangan hitam dan putih.
Namun Eman pantang menyerah.
Menolak meratapi kekurangan fisiknya.
Ia memilih bangkit dan mandiri.
Kebun milik keluarga orang tuanya bisa menjadi sumber penghidupannya.
Memanen apa saja yang bisa didapat dari kebun.
Dimakan galo.
Sudah menjadi sumber rasa syukur baginya.
Biasanya dihargai Rp2.500.
Geraknya sangatlah cekatan.
Ia hafal setiap jengkal kebun ini.
Ia juga terbiasa bekerja mandiri.

Di kebun ini.
Eman juga merawat beberapa pohon melinjo atau tangkil.
Daun tangkil juga dipetik Eman untuk dijual.
Yang muda-muda ya Pak.
Yang kayak gini benar nggak? Coba, Pak. Iya, iya. Siapa?
Ini kan yang buat di sayur.
sayur asem gitu ya pak
Asem gitu ya, Pak? Iya, iya. Oh.
Terus ini dikumpulin sama bapak dijual gitu.
Dijualnya gimana, Pak? Bapak ke pasar?
Oh, ada yang pengepulnya.
Atau dia ngambil ke rumah?
Ngambil ke rumah.
Emang berapa, Pak, dijualnya ini? 5.000.
15 kilo itu seharian ngumpulin, Mbak?
Setiap hari pasti ngumpulin apa tiap berapa ini, Pak?
Ya tiap seminggu sekali, 2 minggu sekali gitu.
Jadi di kebunnya ini orang tua ya Pak?
Ya, orang tua. Itu.
Jadi 5.000 kalau sekilo kalau daun melinjo ini.
Iya. Cukup, Pak, buat makan gitu segitu? Ah, enggak.

Dia cukup cukup ya.
Hebat banget, tapi Pak Eman nggak ngeliat, tapi kok bisa ya Pak jalan sendiri, nggak pakai tongkat tuh Pak?
Kok bisa sih, Pak? Gimana caranya kok ngeraba?
Meraba-raba, jadi tos. Tos.
Jelas lagi kalau jalan gitu. Pas jelas lagi gitu ke mana ke mana.
Udah hafal, nggak pernah nubruk-nubruk, Pak? Iya.
Ya, sekali-kali menubruk.
Ada pohon kieu nah gitu. Sekali-kali nubruk geduk gitu, aya wae gitu lah.
Berkali-kali terjatuh, berkali-kali pula Eman selalu bangkit.
Ia tidak mau terjebak pada satu pekerjaan.
Eman juga memanen cengkeh yang tumbuh sedikit di kebun keluarganya.
Hasilnya memang tak sebanyak petani cengkeh lain.
Apalagi cengkeh baru bisa dinikmati hasilnya setahun sekali.
Tak hanya Eman yang tunanetra.
Yang juga telah menjadi penyandang disabilitas netra.
Kepercayaan diri pada Eman berasal dari teladan orang tua.
Akoy yang kini menginjak 73 tahun tetap menikmati hidupnya.
Kondisinya tak menjadikannya kurang sebagai ibu sejati di rumah.
Akoy tak jauh berbeda dari Eman.
Kemampuan melihatnya berkurang sejak masa kanak-kanak.
Demikian pula dengan Yudianto, adik bungsu Eman.
Hanya anak kedua Akoy yang memiliki penglihatan normal dan tinggal di Cimahi.
Keluarga mereka tak bisa menampik kehendak sang pemberi kehidupan.
Bahwa kondisi mereka kini dipengaruhi oleh faktor genetik.
Pernah diperiksain nggak sih, Mak?
Ieu ge nya ieu ge Yudi ge di Paris teh cenah.
Ada ieu tos teu tiasa di nganggo ieu kaca soca.
Dioperasi nggak bisa.
Dicandak ka Cicendo teh.
Tos ieu tos.
Panten canakanana ti.
Ieu. Jadi dari keturunan karena Orang tuanya emak ada juga yang sama. Keturunan.
Bapaknya bapak mak.
Ya, sama. Sama. Sama. Bapaknya si emak juga sama.
Tapi sehari-hari masih tetap semangat, Mak.
Ngerjain semua-semua sendiri gitu, Mak.
Semangat teh, Neng, da kumaha tuh.
Cenah di ditu ah da kumaha di.
Eta. Suka disuruh tinggal di sini sama saya.
Tapi nggak mau, Mak. Sendiri aja rumah gitu.
Diajakin sama anaknya yang di Cimahi.
Kenapa? Kan enak dibantuin sama anaknya perempuan.
Kenapa tinggal di sini sendiri? Udah.
Iya ya dua, Neng.
Berat sama Ayudi sama Pak Eman gitu.
Kadang ya ada rasa frustasi gitu.
Gak pede gitu. Maksudnya.
Makanya nggak ke mana-mana gitu.
Di rumah aja gitu.
makanya enak banget
Rumah mereka yang terletak di Kampung Bongkok, Desa Mekarjaya,
Kecamatan Cikalong Wetan, Kabupaten Bandung Barat itu.
Adalah gambaran kesahajaan.
Jika perlu pergi ke kamar mandi, keluarga ini harus menempuh perjalanan dengan
Tak begitu jauh.
Kurang dari 100 meter.
Namun bagi penyandang
Disabilitas netra seperti mereka.
Tak berlebihan kiranya.
Medan ini cukup menantang.
Ini kalau saya lihat lumayan ngeri ya. Iya.
Nggak pernah jatuh? Nggak pernah.
Pegangan ini ya, pegangan kayu gitu.
Ini siapa yang bikinin, Nak? Ini.
Karena kamar mandinya harus turun ke bawah.

Atas rumah.
Situ ya. Mau di atas belum.
Ada modalnya gitu.
Yudi sebelumnya pernah bekerja sebagai
Buruh di pabrik teh rumahan.
Selama 15 tahun.
Namun pada 2012.
Pabriknya bangkrut akibat pandemi.
Yudi belum mendapat pekerjaan baru.
Untuk seorang penyandang disabilitas.
Tak mudah mencari pekerjaan.
Berarti kondisinya itu bukan dari lahir.
Berarti sempat mengalami ngeliat, terus lama-lama menurun. Iya.
Gimana tuh waktu pertama kali kok nggak lihat apa-apa itu?
Bingung kenapa ini.
Bingung kadang mikir gitu, kenapa ini gitu.
Tapi kan mau diobatin terkendala dana gitu.
Zaman dulu lah gitu.
Ya udahlah, diterima takdir aja gitu.
Sempat ngerasa ini nggak apa, nggak pede?
Iya, kadang ada rasa frustasi gitu, nggak pede gitu.
Makanya nggak ke mana-mana gitu, di rumah aja.
Kalau ke mana-mana ya harus ada yang itu, apa Ya nemenin gitu. Nemenin ya.
Karena itu hanya Emanlah satu-satunya harapan tulang punggung.
Keluarga. Eman menambah penghasilan dengan berjualan keliling. Ia terbiasa menjual kembang ros dan rangeni.
Jajanan khas di kampung tempat tinggal mereka.
Dua jenis jajanan ini dibeli Eman dari pengepulnya.
Eman mau beli gula ya di sini ada, Bu.
Cuma dua. Oh, lagi kosong ya, Bu?
Biarin aja dua.
Ya, tetap mau dijual, Pak. Ya, boleh deh, Bu.
Selain itu, Eman juga biasa menjual gula aren dengan membeli langsung ke pengepul.
Tiap bungkus berisi 10 buah gula aren, dibelinya dengan harga pokok
Ribu rupiah.
Berarti kalau beli gula itu harus langsung bayar?
Pak Eman harus punya modal juga.
Kalau nggak ada modalnya, nggak bisa ambil.
Ngambil dulu, bisa ngambil dulu.
Oh, ngambil dulu boleh.
Kalau nggak ada, ambil.
Kalau ada, bayar aja.
Berapapun bahan pokok yang tersedia, Eman tidak berpangku tangan.
Ia tetap berjualan seperti hari-hari biasa.
Dari setiap gula aren yang dijual, Eman mendapat keuntungan.
Sekitar Rp500.
Sedangkan rangening dan kembang ros dijualnya dengan harga Rp10.000 per 25 biji.
Namun tak mudah menjual kembang ros dan rangeni.
Dua jajanan ini baru diminati warga desa ketika sedang banyak hajatan atau saat Lebaran. Ceritanya dituang sini. Oh.
Alhasil, penghasilan Eman serba tidak pasti.
ini pak diterima pak

Namun bagi Eman tak ada yang terlalu sulit dalam mencari nafkah.
Semua dilakukannya demi keluarga.
Untuk semangatnya yang selalu membara.
Ada saja tangan-tangan baik yang selalu membantunya.
Eman beserta ibu dan adiknya turut aktif dalam kegiatan binaan dari Yayasan Wawoneak Cinta Kasih.
Pak Wawan ini berarti dari Yayasan Wawan yang Cinta Kasih.
Laoneak Cinta Kasih.
Ini memang selalu rutin bawa sembako untuk keluarga-keluarga.
Kami punya moto yang namanya untuk.
Disabilitas itu yaitu.
Mandiri, berkarya, dan berdaya.
Kenapa harus mandiri?
Walaupun seperti Kang Eman, si Emak, Kang Ujang, Mang Engkoy ini.
Walaupun dengan keterbatasan fisik.
Diajari sama kami itu bagaimana mereka bisa mandiri.
Ya, kadang-kadang kami berbagi.
Berbagi, kalau ada rezeki terhadap lansia, saya bagi.
Ataupun anak yatim dan duafa.
Dan alhamdulillah sampai hari ini kami dengan rekan-rekan.
Masih bisa berjalan untuk sedikit meringankan saudara-saudara kita yang kurang mampu.
Memang tak ada kilau cahaya di bola mata ibu dan anak ini.
Namun, pelita harapan keluarga mereka selalu menyala.
Karena kasih dan bakti sepenuhnya.
Untuk melengkapi satu sama lain.
Keluarga dari Pak Eman ini menjadi contoh dan juga pengingat bagi kita bahwa
Di sekitar kita mungkin ada begitu banyak saudara-saudara kita yang membutuhkan bantuan.
Walaupun dari hal yang paling sederhana sekalipun.
Dan nampak bahwa kemandirian dan juga ketulusan hati dari Pak Eman untuk terus berjuang bagi keluarga.
Juga membuahkan hasil, yaitu kepedulian dari sekitarnya.
Kisah selanjutnya juga masih tentang kebaikan lain yang bisa menjadi inspirasi bagi kita.
Iya.
Oke, hari ini kita sedang bersama dengan
Dan Keja dari berbuatbaik.id Jakarta.
Dan kita lagi ada di mana kakak-kakak sekarang?
Di Desa Curug Bedil, Garut, Jawa Barat.
Oke, beberapa waktu yang lalu kami sempat menemui salah satu sosok ibu tunggal hebat yang namanya Mak Oom.
Dan setelah 1 tahun lebih, Pak Oom ini sudah mendapatkan kebaikan dari para sahabat baik ya ternyata.
Oke, kita akan mau lihat seperti apa.
Kalau nggak salah rumahnya yang ini.
Ya, yuk kita langsung lihat.
Senyum Oom merekah lebih lebar.
Daripada yang saya lihat.
Pada saat itu.
Kisah Oom, seorang janda pengais keciwis yang tayang di program Berbuat Baik setahun silam.
Telah mengetuk hati para sahabat baik dan membawa secercah kegembiraan dalam hidup Oom.
Ketika fajar baru menyapa di puncak derajat.
Oom dan anaknya Jenab sudah bangun.
Bersiap mengais rezeki.
Oom bukan buruh upah harian.
Ia hanya mengambil keciwis atau daun kol muda.
Sisa hasil panen di kebun orang.
Setiap keciwis yang dipetik dijualnya berkeliling ke tetangga sekitar.
Untuk sebuah perjuangan.
Naik turun gunung.
Harga Rp2.000 per keranjang.
Memang tidak seberapa.
Namun berapapun hasil yang didapat,
Disyukuri Oom sebagai penyambung kehidupan.
Oom juga harus menambah penghasilan dengan menjadi buruh kupas kentang di dekat rumahnya.
Oom biasanya hanya mampu mengupas 7 sampai 10 kg kentang dengan upah Rp1.000 per kilogram.
Di Kampung Curug Bedil, Desa Mekarjaya, Kecamatan Sukaresmi, Kabupaten Garut.
Oom dan putrinya berteduh di dalam bilik berukuran 3 kali 4 meter ini.
Rumah bantuan dari desa ini sempat terbakar.
4 tahun lalu dan dibangun ulang secara bergotong royong oleh warga.
Rumah itu sudah tak bisa lagi diandalkan.
Bukan hanya tanpa kamar mandi.
Atap rumah ini sudah banyak berlubang.
Kalau hujan, rumah.
Takut gimana nih saya kalau hujan, kalau udah bocor.
Mana tidur nantinya?
Numpang aja ke sini saya.
Numpang ke rumah tetangga.
Tetangga depan gitu.
Saya dari dulu pengen ngebetulin rumah tapi nggak bisa-bisa.
Saya teh ah udah aja antepin kata saya.
Udah gitu kebakaran ya ada yang ngebetulin.
Ia tak pernah bermimpi akan secepat ini mendapat rumah berdinding bata yang.
Nyaman. Oom kini juga punya.
Melalui platform berbuatbaik.
Terus rumahnya baru ini, Mak.
Baru Beda sama yang saya waktu itu datang ya, Mak.
Ini rumah baru 2 tahun lah.
Jadi dibangunin rumah baru.
Kalau tadi kita ngobrol sama tetangganya, sama keluarganya.
Dari pemerintah desa itu mah.
Itu setelah saya pulang ya?
Nyenyak. Udah nggak bocor-bocor kayak kemarin. Iya.
Mama, ini dari Berbuat Baik dan Sahabat Baik ya, Mak.
Sudah tersalurkan sempurna.
Iya, terima kasih.
Udah 18 juta nih ke emak.
Iya. Dan alhamdulillah semoga bermanfaat ya, Mak.
Iya, terima kasih banyak, Neng.
itu baik neng
Ya, itu.
Baik, Neng. Ya nggak bisa itu sama Neng. Amin, amin. Gitu. Makasih banyak. Senang nggak, Ma? Senang, Neng, senang sekali saya.
Oom memang bukan sosok yang pandai mengungkapkan keinginan dengan kata-kata.
Beratnya beban hidup mungkin membuatnya tak berani bermimpi terlalu muluk.
Hidup yang layak baginya dan Jenab.
Hati Oom itulah yang justru.
Donasi dari sahabat baik.
Juga dimanfaatkan untuk membeli.
Hewan ternak bagi Oom.
Sebuah investasi bagi.
Jadi sekarang Mak punya kambing. Iya.
Kamu beli, Mak?
Oh, dari hasil donasi gitu, Mak.
Gitu akhirnya. Punya berapa sekarang kambingnya?
Sebenarnya kalau dari berbuat baik apa sih?
Bentuk donasinya memang bukan fresh money kan sebenarnya. Jadi.
Yang diharapkan dari platform ini tuh.
Apa sih untuk orang-orang seperti Maon?
Kita kan pengennya mau Om ini.
Menghabiskan masa tuanya.
Sembari nggak usah banyak tenaga ya, Mak ya.
Jadi memang tinggal.
Mengurus ternak saja.
Jadi emang nggak harus keliling-keliling kampung.
Jadi cukup di sini mengurus. Iya.
Ternak semoga menghasilkan.
Dan katanya udah ada yang lahir ya, Mak ya? Iya.
Udah ada yang lahir. Jadi tuh kita merasa.
banget untuk emak
Bermanfaat banget untuk emak. Iya, terima kasih banyak.
Dan semoga emak juga ke depannya usahanya.
Di tengah kesederhanaannya.
Oo memang tak berani berharap banyak.
Tak ada kerinduan akan hidup yang lebih.
Baik dalam hatinya.
Dialirkan Tuhan melalui tangan-tangan.
Orang baik adalah.
Sekian banyak kebaikan.
Yang bisa kita hadirkan.